Komisi Pemilihan Umum merancang batasan dana kampanye yang bisa dimiliki calon presiden.
Wakil presiden serta calon anggota legislatif dalam pemilu nanti.
Sumbangan dana kampanye ini melonjak hingga 400%.
Dikutip dari situs rumahpemilu.org,
Pasal 309 Rancangan PKPU tentang dana kampanye Pilpres.
Batasan sumbangan dana kampanye dari perseorangan menjadi 2,5 miliar rupiah.
Dari sebelumnya yang dibatasi hanya 1 miliar rupiah.
Sementara sumbangan dari perusahaan menjadi 25 miliar rupiah.
Melonjak hingga 400% dari sebelumnya dibatasi 5 miliar rupiah saja.
Untuk Pileg, batasan dana kampanye di pasal 313 RUU Pemilu adalah 2,5
Miliar rupiah dari perseorangan dan 25 miliar rupiah dari perusahaan.
Sebelumnya, perseorangan hanya dapat menyumbang maksimal 1 miliar rupiah.
Dan perusahaan 7,5 miliar rupiah.
Terjadi peningkatan masing-masing sebesar 150% dan 240%.
Sementara itu, untuk batasan dana kampanye anggota DPD pada pasal 315 disebutkan.
Bahwa batasan sumbangan dari perseorangan adalah 750 juta rupiah.
Dan dari perusahaan 1,5 miliar rupiah.
Sebelumnya, batasan sumbangan dari perseorangan adalah 250 juta rupiah.
Dan perusahaan 500 juta rupiah, naik hingga 200%.
Dana kampanye pemilu berupa uang wajib ditempatkan pada rekening khusus dana.
Kampanye terlebih dahulu sebelum digunakan untuk kegiatan kampanye pemilu.
Rekening khusus untuk dana kampanye bisa dibuka sejak 20 September 2018 nanti.
Sulitnya melacak praktik politik uang dalam pemilu masih menjadi persoalan.
Hingga saat ini penyelesaian praktik kotor politisi belum selesai.
Namun jumlah batas sumbangan dana kampanye untuk pemilu dan pilpres serta pemilihan DPD mendatang dinaikkan.
Banyak pihak yang berpendapat jumlah kenaikan ini justru memicu korupsi dan politik uang.
Apakah politik uang menjadi ancaman di pemilu mendatang?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ahmad Riza Patria, Ketua DPP Partai Gerindra.
Sekaligus mantan wakil ketua Pansus Rancangan Undang-Undang Pemilu di Parlemen.
Terima kasih Bang Riza sudah datang.
Kemudian ada Bang Khalil Pasaribu, peneliti dari Perludem.
Terima kasih Bang Holil.
Saya mau tanya dulu ke Bang Riza dulu nih.
Nah, ini kan yang membuat kemudian masyarakat bertanya-tanya, kenapa batasan dana kampanye, apa urgensinya sebenarnya?
Batasan dana kampanye ini kemudian.

Tapi lebih asik dijawabnya bang di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Apa Bang asbabun nuzulnya itu kenapa kemudian bisa naiknya berkali-kali lipat?
Ada yang dua kali lipat sampai kata Bang Holil tadi.
Bahkan untuk pilpres sumbangannya sampai bisa naik 5 kali lipat.
Jadi yang pertama terkait dengan pengaturan dana kampanye itu ada 4 hal.
Yang pertama yaitu soal transparansi dan akuntabilitas kampanye, dana kampanye.
Ini penting sekali.
Kedua, terkait dengan belanja dana kampanye.
Ketiga terkait dengan sumbangan dana kampanye.
Nah, ini tadi yang disebut besarnya.
Yang tidak kalah penting yang keempat yaitu pencatatan pelaporan pemasukan dan pengeluaran.
Empat hal ini penting terkait dana kampanye.
Agar kampanye ini betul-betul mengarah pada substansi daripada isi kampanye itu sendiri.
Jangan sampai masuk pada wilayah money politik.
Nah, kenapa ada peningkatan yang cukup signifikan?
Jadi sumbangan itu kan ada dua sumber.
Dari perorangan dan dari perusahaan atau badan hukum.
Selama ini banyak orang menyumbang perorangan lebih dari yang dibatasi dulu 1 miliar, sebetulnya lebih.
Oke, tapi disiasati.
Disiasatinya yang dilaporkan 1 miliar, yang lain tidak dilaporkan.
Jadi menurut Anda peraturan yang lama justru.
1 miliar dipakai perusahaan sendiri, yang sisanya pinjam perusahaan orang lain.
Yang dulu tidak rasional berarti bang peraturannya itu.
Nggak masuk akal sesuai dengan fakta-fakta di lapangan.
Yang dulu itu di lapangan.
Ternyata biaya kampanye cukup besar.
Sehingga si pemberi bantuan atau sumbangan apakah perorangan badan hukum menyiasati ini kan tidak bijak, tidak baik.
Jangan kita biarkan orang membantu tapi melalui pintu yang salah.
Makanya pada pansus pemilu yang lalu, pemilu legislatif dan pilpres ini kita mengatur agar lebih rasional.
Berapa kebutuhan kampanye, budget dan sebagainya, belanja kampanye tadi, pemasukan dan pelaporannya harus sesuai.
Sehingga daripada dia menyiasati, berbohong, memanipulasi data, kan berbahaya.
Berdampak pada pemberi sumbangan dan juga berdampak pada partai, pada pasangan calon pilpres, pada caleg, itu kan berdampak.
Justru menghadirkan transparansi itu tadi dalam pemilu.
Justru lebih baik kita transparan.
Memang batasannya dilonggarkan gitu loh.
Tapi kan dia boleh kecil, tapi batasannya dilonggarkan.
Supaya ada ketransparansi ini sendiri.
Jadi jangan sampai saya membantu pribadi 2 miliar, wah karena batas 1 miliar, ya sudah yang dilaporkan.
Sisanya di bawah meja.
Hanya karena unsur transparan saja, Bang?
iya banyak faktor
Banyak faktor.
Tentu ada faktor lain karena kan memang inflasi, kebutuhan meningkat dalam setiap 5 tahun kan.
Itu juga kita perhatikan, memang agak besar memang penambahan.
Tapi lebih baik memberi batas akhir.
Memberi batas atas daripada batas bawah.
Sehingga ada keterbukaan.
Yang paling penting sebetulnya bukan besar kecilnya.
Tapi sumbernya dari mana?
Apa tujuan si pemberi sumber?
Apakah saya menyumbang?
Ada kepentingan nanti setelah menyumbang, kalau udah jadi bupati, gubernur, jadi presiden, jadi anggota dewan.
Bisa di trace, bisa dibuka.
Nanti minta proyek.
Makanya harus transparan.
sehingga publik bisa mengawasi
Publik bisa lihat, oh ini tujuannya apa?
Dan produk undang-undang yang Anda hasilkan itu untuk mengantisipasi.
Supaya ada transparansi.
Oh, PTA membantu 20 miliar.
Nanti kita lihat apa korelasi PTA terhadap presiden terpilih, terhadap gubernur terpilih, bupati dan anggota dewan terpilih.
Niat dan tujuannya itu bagus sekali untuk transparansi sehingga publik bisa mengawasi juga.
Jadi tidak ada utang budi.
Kita bisa betul-betul mengawasi.
Perludem melihatnya seperti apa?
Kita melihatnya sebenarnya ini pembatasan yang sebenarnya tidak membatasi sebenarnya bang.
Karena angkanya cukup besar.
Kalau membatasi itu kan berarti kita ngambil lingkup yang lebih kecil.
Kalau kita lihat perjalanan kebijakan dana kampanye ini, batasannya ini.
Itu kan dari 2004 itu kalau di pileg itu, pileg pilpresnya 100 juta untuk per orang.
Tadi disampaikan di CNN.
Kemudian tujuh ratus.
50 juta untuk badan hukum swasta dan non perseorangan gitu kan.
Kalau kita ambil dari jarak sana ke 2019 itu kenaikannya itu kan cukup besar sebenarnya.
Perjalanannya. Kata Bang Reza.
Terlalu besar untuk dikaitkan dengan inflasi.
Dari 100 juta sampai ke 2,5 miliar.
Dari 750 juta.
Jadi sebenarnya membuka ruang ini itu tidak akan berhenti di sini saja menurut saya.
Karena 2004, 2009, 2014 ini kan perjalanannya meningkat terus.
Karena memang merasa kebutuhannya itu nggak cukup.
Padahal sebenarnya bukan kebutuhan yang nggak cukup.
Tetapi peruntukannya untuk apa sebenarnya kan begitu.
Nah, kedua, kalau menurut saya 25 miliar ini itu enggak menjawab persoalan yang diharapkan terjawab oleh undang-undang pemilu.
Masalah undang undang pemilu ini kan ingin diungkap.
Sebenarnya biaya politik itu berapa?
Sementara yang diatur di undang undang kita itu bukan biaya politik.
Hanya salah satu bagian.
Kampanye itu hanya berlangsung selama masa kampanye saja.
Tapi sebelum itu banyak uang yang beredar dan setelah itu banyak uang yang beredar.
Kurang lebih ada 6 alokasi besar di biaya politik kalau kita hitung-hitung.
Dana kampanye hanya salah satu.
Misalnya mahar politik yang nggak bisa dipungkiri.
Kedua, dana.
Saksi yang besar juga kalau kita hitung.
Ketiga, biaya konsultasi atau survei.
Dan keempat, money politik itu sendiri.
Dan itu yang tidak terdapat di undang-undang.
Itu sama sekali tidak terjangkau sehingga persoalan.
Kebutuhannya real kan itu Bang Holil yang harus ditanggung juga oleh Bang Riza dan kawan-kawan.
Kalau saya boleh menggunakan bahasa zaman now gitu ya.
Kebutuhannya sebenarnya fiksi.
Tapi pengeluarannya realita.
Nah, itu masalah. Jadi kita sebenarnya mengatur sesuatu yang nggak bisa kita jangkau.
loh harusnya kalau misalnya tadi anda katakan bahwa kebutuhannya atau kebutuhan anda
Kebutuhannya atau kebutuhannya fiksi tapi ininya realita.
Itu kan harus betul betul diatur sehingga nggak ada lagi di bawah meja.
Itu yang kita harapkan.
enggak ada keperluan
Itu yang kita harapkan diatur.
Tapi pada saat itu sepertinya teman-teman di pengambil kebijakan tidak mau menarik persoalan itu.
Bang Holil, tapi yang Anda khawatirkan selain tadi Anda katakan kenaikan yang terlalu drastis.
Tidak masuk akal secara hitung hitungan inflasi.
Apa dampak yang dikhawatirkan sih oleh para pemantau pemilu terkait dengan kenaikan sumbangan ini?
Kenaikan sumbangannya kan tujuan.
Sebenarnya kan ada tiga core issue di dalam.
Dana kampanye.
Pertama itu soal yang disampaikan tadi oleh Pak Riza.
Soal batasan dan larangan penerimaan sumbangan.
Kedua soal batasan dan larangan pengeluaran belanja begitu.
Ketiga soal dana publik, dukungan dana publik.
Nah, tujuan dari tiga core issue ini sebenarnya itu untuk menghadirkan kesetaraan dan menghilangkan pengaruh sebenarnya.
Nah, kenapa negara perlu membantu biaya politik dari politisi ini supaya tidak terlalu banyak pengaruh dari pihak ketiga.
Sehingga nanti mempengaruhi pemerintahan pasca terpilih.
Utang budi politik.
Utang budi politik.
Bukan hanya hutang budi politik, tetapi hutang finansial juga.
Karena kan dia no free lunch gitu kan.
Dan KPK sudah membuktikan itu dari risetnya.
Setiap yang ditanamkan oleh pihak ketiga ke calon itu pasti harus akan dikeluarkan pasca pemilu.
Tapi kan negara tidak bisa memenuhi kebutuhan itu dan harus dipenuhi oleh sumbangan sumbangan yang kemudian diatur secara transparan.
Nah, oleh karena itu kita harus seimbang.
Negara membantu, kita buka juga ruang publik begitu.
Tetapi batasannya nggak sebesar 25 juga.
Tapi ini kan sudah diatur gitu kan.
Ya paling tidak aspek akuntabilitas dan transparansi yang harus di.
Nah, Bang Reza, akuntabilitas yang kemudian bisa dipertanggungjawabkan ke publik.
Meskipun tadi banyak alasan yang terlalu berlebihan lah kalau kata Bang Holil.
Itu apa, Bang Rizal?
Dengan memberi batasan yang cukup tinggi sumbangan itu supaya ada transparansi.
Yang selama ini memang harus diakui.
Akui banyak juga yang tidak transparan gitu loh.
Makanya kami akhirnya melihat supaya lebih rasional lah.
Jangan sampai bantuannya besar, tapi laporannya kecil.
Kenapa laporannya kecil?
Karena tidak mudah mengakomodir bantuan itu dengan perusahaan-perusahaan yang cuma satu miliar.
Semakin besar sumbangannya, semakin besar juga balas budi politik, utang politiknya itu bagaimana para politisi?
Bukan di situ.
Ini kan batasan bantuannya.
Batasan maksimalnya diberi batas.
Justru tadi yang saya sampaikan, justru yang kita ingin kejar adalah dengan orang berani memberikan bantuan, lebih transparan.
Maka publik akan melihat perusahaan apa yang memberi bantuan.
Apa korelasi antara perusahaan A dengan calon pilpres, dengan caleg dan sebagainya.
Itu yang harus dikejar.
Dengan adanya transparansi ini, maka masyarakat akan melihat.
Artinya orang tidak sembarangan.
Tapi salah satu yang kemudian dibicarakan juga oleh para pemantau pemilu.
Kelompok masyarakat sipil adalah semakin besar bantuan sumbangan ini.
Maka posibilitas politik uangnya juga akan semakin besar.
Ini yang kemudian harus dijawab juga.
Itu kan nanti ada.
kita akan jawab di segmen berikutnya bang riza
kami akan segera kembali bersajaran berikutnya
Nah, Bang Riza, ini juga banyak dikhawatirkan publik.
Kalau semakin besar dana sumbangan berarti kan asumsinya semakin banyak juga uang yang masuk dan dipergunakan untuk biaya kampanye.
Berarti kalau tadi biaya kampanyenya itu kemudian difungsikan ke hal-hal yang tidak bisa ter.
Kalau bahasa Bang Holil fiksi gitu.
Kita takutkan adalah ini akan dipakai untuk money politics.
Bagaimana kemudian para politisi kemudian menjawab?
Justru dengan ada batasan yang lebih longgar bantuan itu.
Justru masyarakat akan melihat.
Sumbangan dari siapa, apa kepentingannya.
Perusahaan atau orang per orang membantu menyumbang.
Dalam aturan KPU, partai politik itu harus mengatur sumbangan yang diterima dari siapa dan penggunaannya untuk apa.
Masyarakat bisa melihat.
Betul tadi partai politik, pilpres punya konsultan, lembaga survei.
Dilihat tidak? Tercatat tidak?
Dulu nggak ya?
Ya dulu juga tercatat.
Tapi kan ada yang malu-malu, ada yang terbuka, begitu loh.
Kami di Gerindra alhamdulillah yang terbaik.
Transparansi keuangan partai politik, kami bersyukur.
Nah, tapi juga harus dilihat bahwa lembaga survei juga harus terbuka begitu loh.
Ini melakukan survei ini pesan siapa? Siapa yang bayar?
Jadi semua harus ada checks and balance.
Partai politiknya, penyumbangnya, lembaga konsultan atau lembaga survei semua harus terbuka.
Harus ada transparansi.
Daripada dibatas-batasi, diam-diam, lebih berbahaya lagi.
Tidak baik bagi peserta pemilu, tidak baik juga si pemberi sumbangan.
Kalau uangnya diasumsikan akan dipakai lebih banyak untuk mengguyur kepada masyarakat pemilih gitu, itu.
Ya kan harus dilihat. Kalau perusahaan A saya menyumbang 25 M, penggunaan untuk apa?
Kalau bayar survei berapa? Kalau untuk saksi berapa?
Kalau ada money politik kan ketahuan, kan harus dipertanggungjawab oleh partai.
Jadi justru akan terlihat penggunaannya untuk apa.
Apakah untuk kampanye, sewa.
Podium, panggung, transportasi, dan lain sebagainya, atribut, baliho, semua kan akan terjawab dalam pelaporan yang selalu dilakukan rutin.
Dan itu diaudit.
Jadi bukan pengeluaran hantu seperti biasa.
Bisa. Justru kalau ditutup-tutupi akhirnya karena sulit melaporkannya akhirnya diam-diam.
Oke, money politics jadi concern nggak Perludem terkait dengan besarnya sumbangan dana ini?
Ya tentu saja, dan money politik pasti nggak akan pernah mampu digambarkan di dalam laporan.
Di dalam laporan LP.
LADK-nya, di laporan LPSDK-nya, begitu kan, LPPDK-nya itu nggak akan tergambarkan.
Karena sekali lagi ini konteksnya kampanye. Jadi kebutuhannya untuk berkampanye saja.
Jadi saya belum pernah lihat memang ada dana saksi dimasukkan ke dalam laporan ini.
Dana dana biaya sengketa dimasukkan ke dalam laporan ini karena ini batasannya memang dana kampanye.
Jadi harapan kita sebenarnya ini dibuka lebih luas lagi.
Dana politik begitu, tidak sekedar dana kampanye.
Kalau dana kampanye ya pasti kita nggak akan bisa menjangkau hal hal yang lain.
Nah, kemudian dengan dibukanya ruang seperti ini, saya setuju dengan Mas sampaikan tadi.
Ini kan seperti teringat nggak dengan teori ekonomi elastisitas pendapatan.
Jadi sebenarnya semakin besar ruang dibuka untuk pendapatan, pendapatan akan semakin meningkat.
Penerimaan sumbangan akan meningkat dan kebutuhan akan semakin bertambah.
Dan ini nggak akan berhenti. Meningkat lagi, kebutuhannya akan bertambah.
Jadi sebenarnya kebutuhan-kebutuhan yang dikeluarkan oleh partai politik itu sebenarnya itu sama sekali tidak berpengaruh secara langsung terhadap biaya politik kontestasi.
Dia berpengaruh terhadap kepercayaan calon akan kemenangan dia menggunakan uang sebanyak itu.
Dan menurut Anda semakin mahal biayanya, semakin mahal atau semakin besar spendingnya, pengeluarannya.
Semakin bahaya buat demokrasi dan politik.
Semakin bahaya.
Karena kan pengaruh ini kan semakin besar ruang, itu kan berarti semakin besar peluang pihak ketiga mempengaruhi pemerintahan terpilih.
Kan begitu logikanya kan.
Karena terlalu banyak uang yang harus dia terima dan dia nggak mungkin lepas dari.
Untuk partisipasi sendiri, menurut Anda dengan dibukanya ruang-ruang yang setransparan mungkin seperti kata Bang Riza tadi, membuat politik donasi kita itu menjadi akan lebih bergairah atau enggak?
Misalnya ada orang yang menyumbang calon-calonnya gitu.
Saya ragu itu faktor yang membuka ruang partisipasi itu, yang meningkatkan ruang partisipasi itu.
Yang saya yakini ruang partisipasi itu akan meningkat bukan karena uangnya yang dibuka, tetapi karena partai politiknya yang punya inovasi.
Yang punya sesuatu yang berubah begitu kan.
Nah, pendidikan politiknya yang gencar. Tetapi kalau membuka ruang ini itu jauh dari persoalan partisipasi kalau menurut saya.
Bang Riza terakhir, apa yang kemudian bisa Anda yakinkan?
Bahwa memang ini adalah produk terbaik hasil kompromi, hasil betul-betul pengkajian yang matang sehingga politik kita menjadi lebih berakal sehat, masuk akal dan rasional gitu, Bang.
Jadi semua produk ya undang-undang, apalagi undang-undang pemilu itu dibuat oleh pemerintah bersama DPR.
DPR itu ada 10 partai, bahkan partai-partai di luar parlemen juga diberi kesempatan bermasukan.
Pengamat pemilu, pemantau pemilu seperti Perludem dan lain-lain juga diberi kesempatan untuk menyampaikan.
Dewan Pers, ya Bawaslu, KPU.
Semua pihak yang terkait DKPP itu diberi kesempatan memberi masukan.
Jadi produk ini bukan hanya produk DPR dan pemerintah, tapi produk institusi lainnya terkait pemilu dan bahkan masyarakat luas.
Jadi ini produk yang terbaik yang kita miliki, tapi jauh lebih penting bukan regulasinya.
Tapi integritas daripada peserta pemilu.
Jadi undang-undang ini hanya mengatur membangun sebuah sistem agar transparan akan ada akuntabilitas.
Tapi marilah kita dorong semua peserta pemilu ya agar bisa memanfaatkan regulasi undang-undang pemilu secara baik, secara berintegritas.
Jangan lagi seperti pilkada-pilkada hanya melihat popularitas dan elektabilitas, lupa memperhatikan integritas.
Ke depan kita dorong partai politik mengedepankan integritas.
Presiden dan wakil presiden dan integritas para dewan, para caleg.
Itu lebih penting.
Kalau ada anggapan bahwa semakin besar sumbangan, semakin dibuka ruang sumbangan, berarti politik Indonesia yang kita harapkan semakin efisien itu tidak akan terjadi dong, Bang.
Kuncinya bukan pada besarnya sumbangan atau batasan sumbangan, tapi penggunaan dan pemanfaatnya.
Sekalipun dibatasi kecil, tapi ternyata di ruang kecil itu ada ruang-ruang lain yang tertutup, itu justru lebih bahaya.
Ini ruangnya terbuka sehingga transparan.
Seperti kita melihat ikan di akuarium.
Ke mana geraknya, dari mana warnanya dan sebagainya.
Saya komentari soal itu, Pak Riza.
Sebenarnya pemerintah kemarin kan dan DPR itu kurang menyentuh aspek transparansi dan akuntabilitasnya.
Karena itu tidak banyak berubah. Yang berubah itu anggaran plot anggaran ini.
Bahkan sekarang bentuk pelaporan dan pertanggungjawaban dana kampanye ini pun itu masih sekedar administrasi saja.
Administrasinya ada, oke.
Jadi bukan seperti audit dan segala macam.
Itu audit di akutan publik.
Bukan tanggung jawab peserta pemilu.
Jadi kami peserta hanya melaporkan, KPU menunjuk akuntan publik itu kan.
Kita ingin KPU bisa menunjuk akuntan publik yang kredibel dan akuntan menjalankan tugasnya dengan baik.
Sehingga ada transparansi dan akuntabilitas.
Kita akan lihat bagaimana produk undang-undang yang dihasilkan Bang Rizal dan kawan-kawan ini bisa kemudian menghasilkan pemilu yang berkualitas.
Seperti tadi yang kita khawatirkan tidak terjadi money politik.
Kemudian semakin banyak pemasukan, semakin besar juga pengeluaran.
Sehingga politik kita, politik mahal itu ya betul-betul terjadi.
Terima kasih Bang Riza, terima kasih Bang Holil atas perbincangannya malam hari ini.